Astagfirullahaladzim. Ayo, Bang.
Pak, berhenti.
Pak. Pak Bruno.
Kue. Mas mau kue, Mas? Kue, kue. Pak mau
Ngapain kamu jualan kue di sini?
Saya cuma cari duit dengan cara yang halal doang, Pak.
Ini bukan pasar.
Di sini tidak ada pedagang asongan.
Pak, sebentar aja, Pak.
Ini tempat elit.
Kalau Mbak mau cari duit,
Mendingan di pasar.
Jangan di sini.
Lebih baik Mbak keluar sekarang.
Sebentar doang, Pak.
Mau cari uang di pasar.

Saya sudah tunggu dari tadi, Mbak.
Ayah Mbak Prabu Wijaya meminta saya untuk memastikan.
Kalau Mbak bisa masuk ke rumah lukis.
Mari, Mbak, biar saya antar, Mbak.
Ya, tunggu sebentar ya, Mas. Eh, Mbak.
Sudah nggak ada waktu lagi, Mbak.
Lomba sudah dimulai, Mbak.
Bisa-bisa nanti Mbak didiskualifikasi.
Tapi saya mau ganti rugi pedagang itu, Mas.
Itu bukan salah Mbak, itu salah dia sendiri.
Karena di sini tidak boleh untuk jualan, Mbak.
Aku nggak boleh putus asa.
Kan masih bisa jualan di sana.
Lagian ini juga masih ada kan setengahnya.
Ibu nabrak main lari aja, nggak tanggung jawab.
Ibu gimana?
Gak apa-apa kok, Bu.
Ya Allah, tangan kamu berdarah.
Saya bawa ke rumah sakit ya.
Ya Allah, Bu, nggak usah.
Cuma luka kecil.
Saya permisi aja ya, Bu ya.
Bu, tadi itu sebenarnya saya yang salah, Bu.
Saya nyebrangnya nggak hati-hati.
Iya, nak, tapi itu berdarah.
Bu, ini cuma luka kecil, Bu. Saya permisi aja ya, Bu ya.
Tunggu, tunggu, Nak.
Kalau kamu nggak mau izinin ibu bawa kamu ke rumah sakit, nggak apa-apa.
tunggu tunggu tunggu tunggu
Lukanya
Kamu benar nggak apa-apa?
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kamu gak apa-apa?
Yang nabrak kamu siapa? Kamu bilang sama
Makanya hampir ketabrak. Malahan ibu-ibu tadi.
Amira kayak gini malah. Ya, tapi sayang. Ayah, Amira nggak apa-apa. Ya. Kenapa sih? Ini sapu tangan siapa?
Ya, sapu tangan ibu-ibu tadi.
Ya mana aku tahu.
enggak apa apa enggak penting kok
Enggak, enggak. Ayah pasti bohong deh.
Pasti ayah tahu sesuatu soal sapu tangan.
Enggak, ayah nggak bohong sayang.
Tapi emang betul ada sesuatu.
Ada sesuatu yang kurang.
Satu yang kurang adalah.
Curang. Satu lagi.
itu baru pas
Pak.
Ini loh, Mas. Lihat.
Dia malu kali, Pak. Dia kan nggak menang.
Bukannya kamu ikut lomba melukis juga, bagaimana hasilnya?